Kalian berdua tuh apaan sih?
Apa orang lo yang dorong dari belakang juga?
Aku bantuin deh.
Mending sama aku aja.
Aku motongnya lebih jago daripada dia.
Yaelah, dia cuma bisa motong somai.
Bisa-bisanya mereka itu menentang mamanya sendiri.
Aku nggak boleh ngebiarin ini semua.
Kalau mereka semua pergi,
Rumah ini kan bakalan sepi.
Aku nggak akan ngebiarin Yos mendapatkan anak-anak.
Ini Tante Ingrid, sayang. Mamanya Mercy. Gimana yuk? Itu, Li. Tadi tuh si Mercy berantem.
Sama mamahnya sampai ngancem mau pergi segala. Aduh, ini pasti semua gara-gara
Kok malah jadi kamu sih yang rasa bersalah? Kamu itu.
Li. Eh, tapi tuh aku juga jadi bingung deh, Li.
Soalnya si Juan tuh ikutan ngancem mau pergi dari rumah.
Soalnya tadi mamanya kasar gitu sama aku.
Mana sih ini anak gue?
Ini anak perawan satu kelayapan mulu.
Istri saya mukul kamu.
Dan dia berantem sama Mercy sampai Mercy mau keluar dari rumah.
Keterlaluan Ingrid.
Dia sampai mukul kamu sampai memar begini?
Kok Ayu kenal sama Pak Yos?
Juga. Ya iyalah. Emang lu pikir gue betah di sini?

Dapat laporan dari
Pembantu kalau kamu sempat dua kali berkelahi sama Juan.
Sebenarnya ada apa sih?
Bukannya kalian itu berteman baik?
Kamu gak usah khawatir.
Tante kemari bukan mau memarahi atau menyalahkan kamu.
Semua orang juga tahu kalau saya ini orang yang paling adil.
Jadi, kalau kamu masih ada punya perasaan mengganjal sama Juan,
Dan kalau memang Juan yang salah,
Tante nggak segan-segan untuk menghukum sepantasnya ke anak Tante.
Oh, kalian sudah mau pergi?
Itu motor aku mau diapain?
Motor ini mau dibawa ke kantor polisi.
Kenapa kamu jadi kaget begitu?
Juan, jangan kamu pikir Mama tidak tahu.
Kamu sudah melakukan kejahatan.
Kamu sudah melakukan kejahatan dengan tabrak lari terhadap

Kalau Mama melaporkan kejadian ini ke polisi,
Kamu bisa ditahan berbulan-bulan, bahkan bertahun-tahun.
Ma, Ma, Ma, Juan ini anak Mama.
Kalau kamu sudah keluar dari rumah ini.
Kamu bukan anak mama lagi.
Tapi kalau kamu masih ada di rumah ini,
Rahasia ini Mama jamin.
Mama boleh ngancam Kak Juan.
Aku bakalan tetap keluar dari rumah ini, Ma.
Bakalan tetap keluar.
Silakan kamu pergi.
Sebelum pagi, kamu sudah kembali ke rumah ini.
Mama tuh kepedean banget sih.
Mama terlalu kepedean, tau nggak?
Aku bakalan tetap keluar.
Dan itu artinya aku gak bakalan pernah lagi balik ke rumah ini, Ma.
Ayu habis jalan-jalan sama temen, Bu.
Tadi nggak sengaja gue ngeliat lo ngobrol sama laki-laki nggak jelas siapa.
Kenapa lo nggak bilang sama gue lo kenal sama dia?
Dengerin ya.
Gue gak mau ngeliat lo berhubungan lagi sama dia.
Kalau gue ngeliat lo ngobrol sama dia lagi, gue hajar lo.
Tapi Bu, Om Yos itu orangnya baik kok.
Lo gak nurut sama gue ya?
Gue ajar aja.
Kan Om Yos itu kan sebenarnya itunya.
Pokoknya ntar Ayu gak ketemu-ketemu sama dia lagi deh.
Kalau lo mau tinggal di rumah ini, lo jangan berhubungan lagi sama tuh orang.
Yaudah yuk, Li.
Aku tuh bener-bener bingung Deli sama sikap ibu tadi.
Ibu tuh ngelarang kita buat berhubungan sama Om Yos.
Sebenarnya bukan cuma ibu kamu doang loh, Yu.
Ibu aku juga, ibu aku tuh ngelarang aku ketemu sama Om Yos.
Kok aneh banget ya?
Iya kan aku juga bingung.

Emangnya ada sesuatu ya antara ibu kamu
emangnya ada sesuatu ya antara ibu kamu dan om yos
Kan mereka bukannya saling nggak tahu ya?
Tapi apa hubungannya? Ibu aku sama ibu kamu kan dulunya nggak saling kenal.
Li, aku mohon ya, kamu tuh jangan bilang-bilang sama ibu kalau misalnya Om Yos itu papanya Juan.
Soalnya aku nggak mau kalau sampai ibu tuh ngelarang aku buat berhubungan sama Juan juga.
Yaudah Yu, kamu tuh tenang aja. Aku tuh gak bakal bilang apa-apa kok.
Oh, jadi bos sudah baru datang dari Malaysia nih. Gimana kabarnya di sana, bos?
Wah, baik. Tapi keberangkatan kali ini benar-benar heboh.
Hampir aja semua TKW batal diberangkatin.
Gare-gare pas hari H tanggal 17 itu salah satu TKW ketabrak di terminal. Itu yang bikin heboh.
Itu kan tanggal 17 itu kan pas Lia sama ibunya pergi.
Gila. Ngapain deh?
Wah.

Kalian berdua tuh apaan sih?
Ini nih, gara-gara si Gilang.
Apa orang lo yang dorong dari belakang juga?
Lu nggak muter-muter?
Aku bantuin deh.
Lil, mending sama aku aja.
Aku motongnya lebih jago daripada dia.
Elah, dia cuma bisa motong somai.
Gue bisa bantuin semuanya kok ya.
Apaan sih ribut-ribut?
Yaudah kalau mau ikut, ikut aja berdua.
Gak usah ribut.
Gue pusing aja.
Mama keterlaluan banget sih.
Tega-teganya ngancem Kak Juan dengan cara kayak gitu.
Aku bakalan buktiin ke mama.
Kalau misalnya aku nggak bakalan lagi pulang ke rumah itu.
Terus sekarang gue mau ke mana dong?
Ada cewek cantik nih sendirian.
Ambil tasnya, bro.
Diam, diam.
Diam lo.
Sini atas.
Apaan sih? Serahin nggak?
Lepasin. Diam.
Bantuin.
Woi, kalau berani jangan lawan dia lo, lawan gue.
Dri, Lang, kalian tuh tadi hebat banget loh.
Gitu dong, terus-terusan, jangan berantem mulu.
Kamu pergi dari rumah.
Mama tuh bener-bener keterlaluan ya.
Aku aja sampai bingung.
Punya mama kayak gitu.
Bego banget gue jadi orang.
Mau aja kayak gini buat Lia.
Kayak kalau diperhatiin, kuping lo nggak ada hiasannya.
Ya terus emang kenapa kok gue gak pakai?
Cuman aneh aja lagi.
Cewek itu kan biasanya pakai anting, tapi lo nggak pakai.
Ya itu bunga, lu masih nanya juga lagi.
Sebaiknya sih lu jangan kegeeran lah.
Itu bunga gue kasih ya biar ada hiasan aja gitu, biar gue enak liatnya.
Bunganya jadi jelek ya dibandingin sama Loli.